Luas Taman Nasional Kerinci Seblat sekitar 1,4 juta hektare, terluas di Indonesia.
Meliputi 371 desa di empat provinsi, yaitu Jambi, Sumatera Barat, Bengkulu, dan Sumatera Selatan.
Luas lahan yang telah dibuka mencapai 105 ribu hektare.
Kami mendatangi sejumlah desa di tiga provinsi di Sumatera, yaitu Jambi, Sumatera Barat, dan Bengkulu.
Saya disambut Marzon Apri, Kepala Desa Renah Pelaan, Merangin, Provinsi Jambi.
Marzon tidak membantah leluhurnya sampai generasi setelahnya membuka lahan di kawasan yang kini dikenal sebagai Taman Nasional Kerinci Seblat.
Namun kini mereka berubah dari perambah menjadi penjaga hutan. Hukum adat pun ditegakkan.
Maka kita aturkan, dituangkan dalam perdes kita, tidak boleh masyarakat numbang sembarangan.
Kenapa? Sebab takutnya kita besok, ya mungkin kalau bencana lah dianggap longsor, banjir.
Mungkin tidak begitu kita tumbang, begitu kejadian itu tidak. Kita mikir 10 tahun, 20 tahun yang akan datang.
Hasilnya, warga desa Renah Pelaan mencapai swasembada beras dan pangan organik.
Perjalanan kami berlanjut ke Kabupaten Kerinci, tepatnya di daerah Ranah Pemetik.
Banyak warga di kawasan ini meninggalkan aktivitas perambahan dalam kawasan setelah menggeluti budidaya kopi berkelanjutan.
Untuk menghambat laju deforestasi, sebuah lembaga swadaya masyarakat, AKAR, menggagas ekonomi alternatif bagi warga.
Tujuannya jelas, agar warga tak lagi merambah tetapi tetap bisa sejahtera.
Sebenarnya harus ada beberapa syarat gitu untuk bermitra.
Pertama, lahan mereka harus berada di luar Taman Nasional.
Yang kedua, mereka harus mengikuti peraturan cara tanam dari kita TFCA gitu.
Berbagai upaya dilakukan termasuk mengurangi konflik.
Melalui Peraturan Dirjen Nomor 6 Tahun 2018 tentang Kemitraan Konservasi.
Masyarakat yang terlanjur membuka lahan diminta membentuk kelompok tani hutan dan mendapatkan hak kelola lahan, termasuk di wilayah Sumatera Barat.
Kelompok ini kini berjumlah 200-an dengan anggota mencapai lebih dari 2.000 orang.
Sejatinya, warga tak paham apa itu pemanasan global dengan berbagai istilah akademisnya.
Yang jelas, pendekatan ekonomi bagi warga berhasil menghambat kerusakan hutan.
Termasuk memberikan kesempatan bagi lahan lahan yang terlanjur dibuka untuk menjadi hutan kembali.
Paradigma baru, yakni merangkul ketimbang memukul.
Sementara kekuatan kami sangat minim, Mas, untuk mengawal itu semua.
Total kami hanya punya kekuatan setiap seksi itu hanya 10.
Orang saja totalnya di bidang wilayah Sumatera Barat.
Untuk mengelola 450 hektar tersebut, kita hanya didukung backup kekuatan 30 orang.
Jadi sekitar kalau saya bagi kemarin itu sekitar 15.000 hektar per orangnya.
Itu tidak akan mampu.
Cara ini setidaknya mampu menyelamatkan 4.000 hektare hutan setiap tahun selamat dari penggundulan.
Rata-rata per keluarga membuka hutan seluas 2 hektare tiap tahunnya.
Tim Liputan, CNN Indonesia.